Banyak cara yang dilakukan PT KAI untuk mengenalkan aplikasi KAI Akses.
Salah satunya adalah bekerja sama dengan 200 barista.
Untuk menyediakan 2.400 cangkir kopi gratis yang tersebar di 13 stasiun di Pulau Jawa.
Cara ini juga dilakukan untuk terus mempopulerkan kopi Nusantara.
Tahun ini, PT Kereta Api Indonesia telah meluncurkan aplikasi KAI Akses.
Aplikasi ini memberikan kemudahan bagi calon penumpang untuk memesan tiket dan melakukan check-in secara online.
Untuk mengenalkan aplikasi ini kepada penumpang,
PT KAI bekerja sama dengan komunitas Kopi Nusantara menggelar ngopi gratis bagi calon penumpang.
Dengan hanya menunjukkan aplikasi KAI Akses atau mendownloadnya di tempat.
Calon penumpang bisa menikmati berbagai kopi Nusantara dengan gratis.
Kopi gratis ini bisa diperoleh di sejumlah stasiun besar.
Di Pulau Jawa seperti Jakarta, Bandung, Yogyakarta, Malang, Jember, dan Surabaya.
Kita semua hampir kebanyakan penyuka kopi ini.
Artinya kita berkolaborasi karena banyak juga penumpang-penumpang kita yang dari berbagai komunitas.
Salah satunya kita gandeng komunitas kopi ini untuk memperkenalkan berbagai macam kopi-kopi ini di stasiun dan di atas kereta api.
Mungkin jarang kita mendapatkan produk-produk atau info.
Info tentang kopi saat kita melakukan bepergian.
Hari pertama dibuka, acara ini cukup efektif.
Di Stasiun Gubeng, Surabaya, pada 3 jam pertama setelah dibuka,
Ada sekitar 200 calon penumpang yang menunjukkan aplikasi KAI Akses dan datang untuk menikmati kopi Nusantara.
Kan setelah perjalanan jadi kan bisa pusing, capek, buat refresh badan biar anget lagi minum kopi.
Tak kurang dari 200 barista terlibat dalam program ini.
Mereka diwajibkan menyajikan
200 cup kopi dalam satu hari.
Bagi barista, program ini diharapkan dapat mempertahankan popularitas kopi Indonesia.
Ini sangat istimewa, Mbak, ya.
Saya jauh-jauh dari Kebumen ke sini karena suatu yang menggembirakan.
Jadi buat kami petani kopi ataupun peracik kopi itu mengangkat ya potensi lokal masing-masing daerah.
Karena antara kopi yang di Kebumen, yang di Surabaya, yang di Malang itu beda semua taste-nya.
Jadi terangkat semua, karena ini tahun keemasan untuk kopi di Indonesia.
Kolaborasi kopi dan kereta ini berlangsung selama 2 hari.
Rabu besok adalah kesempatan terakhir bagi pemilik aplikasi KAI Akses untuk bisa menikmati kopi murni berkualitas dari seluruh Indonesia.